Selamat siang, penyanderaan di sebuah rumah di Pondok Indah saat ini masih berlangsung. Polisi terus masih berupaya mengatasi situasi ini. Polisi tengah mengepung sebuah rumah yang beralamat di Bukit Hijau 7, Pondok Indah, Jakarta Selatan. Diduga aksi penyanderaan ini dilakukan lebih dari satu orang dan menggunakan senjata.
Api. Informasi terakhir yang kami dapatkan saat ini rumah nomor 17 di Jalan Bukit Hijau 7, kawasan Pondok Indah sudah dipasangi polis lain. Puluhan personel polisi sudah berada di lokasi dan masih melakukan negosiasi.
Jurnalis Transmedia Sofian Firdaus ada di lokasi saat ini, namun kami masih mencoba untuk melakukan sambungan telepon dengan Sofian Firdaus saat ini.
Ini sepertinya kalau kita perhatikan memang polisi sudah membatasi agar awak media hanya bisa berjarak 100 meter dari rumah yang saat ini sudah dipasangi polis lain.
Ini artinya memang keterangan yang saat ini kami himpun mungkin masih sangat.
Terbatas sekali, namun dapat kami informasikan bahwa dari pukul 5.30 pagi tadi pemilik rumah sudah berteriak untuk meminta tolong dan didengar tetangga.
Lalu juga ternyata tetangga mengaku mendengar letusan tembakan dan dari motif diketahui bahwa kedua orang yang juga dikatakan oleh sejumlah informan yang ada di lokasi.
Merupakan dua perampok yang bertopeng masuk ke dalam rumah dengan mematikan CCTV di dalam rumah.
Dan juga dari pengakuan.
Pembantu rumah tangga yang sempat kabur ini berteriak menyebutkan bahwa pelaku ini, pelaku penyanderaan masuk dari pintu depan.
Dan negosiasi sendiri sudah dilakukan dalam 3 sampai 4 jam terakhir dan juga pihak kepolisian telah memberikan satu peringatan 1 jam terakhir, namun juga tidak mendapat respon dari pelaku.
Ya, rumah mewah di wilayah Bukit Hijau 7 kawasan Pondok Indah ini memang saat ini.
Terus dipantau oleh pihak kepolisian.
Saat ini memang sudah ada puluhan, maksud kami puluhan personel kepolisian yang terus berusaha untuk bernegosiasi dengan penyandera.
Dan juga kami mendapatkan kabar terbaru bahwa sejumlah polisi juga mencoba untuk masuk jika seandainya negosiasi menemui jalan buntu.
Dan saat ini jurnalis
Transmedia Sofian Firdaus sudah berada di kawasan Pondok Indah, Jakarta Selatan, dan untuk mengetahui kondisi terkini penyanderaan di lokasi perumahan yang ada di Pondok Indah ini, kita langsung saja bertanya kepada Sofian Firdaus.
Sofian, bagaimana sejauh ini perkembangan dari lokasi penyanderaan?
Saat ini pihak kepolisian sudah mulai berani melakukan pendekatan dan masuk melalui pagar.
Rumah korban ke dalam.
Ada sekitar 10 orang polisi memanjat tangga untuk bisa masuk ke pekarangan rumah korban.
Itu artinya negosiasi yang coba dilakukan oleh pihak kepolisian tidak ditanggapi seperti itu dari pihak penyandera, Sofian?
Betul, betul Mas, gagal.
Diartikan gagal mungkin ini.
Semua sekitar 10 polisi berseragam dan berrompi anti peluru dan senjata lengkap sudah mulai naik ke atap rumah korban seperti itu.
Baik, apakah memang akses menuju rumah ini cukup sulit bagi pihak kepolisian untuk bisa menjangkau lokasi penyanderaan seperti itu, Sofian?
Kalau dilihat rumah korban ini berlantai dua.
Dan itu di sekelilingnya tembok semua dan hanya satu akses di depan saja, Mas.
Dan itu sangat beresiko bagi kepolisian untuk bisa masuk karena para pelaku banyak.
Para pelaku dua orang ini menggunakan senjata api.
Baik. Tetapi sejak.
Sekarang Mas, pihak polisi sudah mulai membidik rumah.
Sudah membidik rumah yang ada dua orang pelaku di dalamnya.
Dan mulai melakukan.
Pendobrakan dan pembidikan nih, Mas.
Sudah mulai pendekatan.
Sudah melakukan pembidikan ya? Sudah.
Sudah mulai memecahkan kaca.
Dan sudah mulai mau membongkar, mendobrak gerbang rumah korban nih, Mbak. Mas.
Sofian, saya beberapa kali tadi mendengar seperti suara, apakah ini suara alat yang digunakan untuk memecahkan kaca?
Alat yang digunakan pihak kepolisian.
Untuk bisa masuk dan ke dalam rumah korban.
Baik, berarti sejauh ini belum ada perlawanan sama sekali dari pihak penyandera?
Belum, belum, belum sampai saat ini.
Namun semua polisi sudah membidikan senjatanya ke dalam rumah korban.
Dan apakah masih hanya 10 anggota kepolisian saja yang mencoba untuk mendobrak masuk ke dalam rumah tersebut, Sofian?
Atau Anda melihat ada pergerakan lain di belakang 10 pasukan awal yang mencoba masuk ke dalam rumah?
Ini jadi yang 10 orang itu yang masuk ke dalam.
Namun yang di luar sudah puluhan polisi yang melakukan pendobrakan gerbang di depan rumah korban.
Apakah belum ada tanda-tanda mungkin dari dalam rumah pihak penyandera mencoba untuk melakukan ataupun menanggapi negosiasi yang sudah coba ditawarkan oleh pihak kepolisian sampai saat ini, Sofian?
Belum ada tanggapan.
Menit yang lalu sudah diberikan polisi.
Namun sampai 15 menit berlalu dan tidak ada jawaban dari pihak penyandera.
Saat ini sudah beberapa polisi melakukan penghindaran dan ada perlawanan dari pihak dari perampok dan kita semua suruh nunduk.
Ada suara tembakan, Sofian? Enggak.
Kita belum mendengar ada suara tembakan atau tidak.
Namun kita disuruh menunduk sama polisi dan polisi juga banyak yang menghindar dari rumah korban.
Sofian, kami juga ingin mengetahui sebenarnya rumah yang dijadikan tempat penyanderaan ini rumah milik siapa?
Sampai saat ini memang informasi yang kami terima itu masih belum terlalu lengkap.
Seperti itu ada di Bukit Hijau.
Ini rumah dari siapa sebenarnya, Sofian?
Sama saat ini kita belum bisa mendapatkan informasi lebih lanjut.
Aduh, belum bisa mendapat informasi lebih lanjut.
Ada terjadi baku tembak di dalam rumah.
Terjadi baku tembak dalam rumah.
Masih terjadi baku tembak di dalam rumah, Mas.
Ada beberapa kali tembakan dalam rumah.
Sudah terjadi baku tembak di dalam rumah.
Sofian, posisi Anda sendiri saat ini berada berapa ratus meter dari tempat kejadian dan sudah berapa kali tembakan yang Anda dengar?
Sudah banyak, Mas, suara tembakan di dalam rumah.
Ini masih berlangsung penembakan.
Kalau Anda bisa mendengar suara dardur-dardur itu suara senapan.
Apakah ada tambahan lagi mungkin dari 10 pasukan kepolisian yang tadi di tahap awal sudah masuk?
Seperti apa sekarang langkah penyelidikan?
Atas 10.
Orang polisi bersenjata lengkap masuk lewat atas.
Namun puluhan polisi masuk lewat gerbang dengan mendobrak gerbang rumah.
Dan saat ini tadi sudah kita dengar bahwa ada suara tembakan beberapa kali di dalam rumah.
Sampai saat ini apakah suara tembakan sudah berhenti, Sofian?
Atau masih terus berlanjut?
Saat ini polisi masih terus masuk ke dalam rumah.
Namun suara tembakan sudah mereda ya?
Sudah tidak terdengar lagi, Mas.
Sofian, kalau dari pandangan mata Anda saat ini pasukan kepolisian yang berada di sana bersenjata apa saja sebenarnya untuk melakukan penyerbuan terhadap penyandera di rumah ini, Sofian?
Mungkin ini turun dan lengkap dengan baju anti pelurunya dan helm dan maskernya.
Mereka masuk, ada yang lewat atas, dan ada juga ada yang lewat depan rumah untuk dengan cara mendobrak pintu gerbang dan masuk melakukan berondongan tembakan, Mas.
Dan ini ada sudah polisi sudah bisa masuk ke dalam.
Dengan disertai dengan tembakan tadi kan.
Sekarang sudah polisi sudah bisa masuk.
Masuk ke dalam rumah, menyergap.
Diduga si pelaku sudah bisa dikendalikan.
Sudah bisa.
Belum diketahui untuk hidup atau tewasnya.
Sofian, kami ingin mengkonfirmasi sekali lagi.
Rumah yang saat ini sedang dijadikan lokasi, maksud saya seperti itu, penyelamatan sandera ini berada di Jalan Bukit Hijau 9 nomor 17 atau Gedung Hijau, Sofian.
Dapat Anda.
Nah, ini di Bukit Hijau 9 nomor 17 Pondok Indah, Jakarta Selatan. Bukit Hijau.
Benar demikian, Sofian?
Sofian, lantas ini mengingat bahwa ini merupakan perumahan ya.
Bagaimana dengan warga lainnya yang berada di sekitar rumah nomor 17 di Jalan Bukit Hijau 9 tersebut?
Apakah memang rumah-rumah di sekitarnya juga ada penghuni dan juga sudah dievakuasi lebih awal?
Atau seperti apa, Sofian, berdasarkan pantauan Anda?
Mas, saat ini penghuni rumah sudah di.
Polisi sudah melakukan evakuasi terhadap sandera, Mas.
Terlihat dua orang sandera sudah diselamatkan oleh polisi dan polisi melakukan evakuasi terhadap sandera.
Seperti itu, Mas.
Dua orang sandera sudah dapat dievakuasi?
Dua orang sandera sudah dapat dievakuasi.
Berarti tinggal dua orang lagi, Sofian, yang belum berhasil dievakuasi saat
Wanita.
Sudah dilakukan evakuasi terhadap sandera, namun terlihat baru dua orang.
Per dua orang, ya.
Kita belum terlihat lagi anak korban.
Saat ini belum terlihat anak korban, Mas. Masih dua orang dewasa masuk dikawal oleh polisi dan masuk ke mobil patroli polisi.
Seperti itu, Mas.
Baik, berarti sekarang tembakan sudah mereda dan dua sandera sudah berhasil dievakuasi dari dalam rumah.
Ya, betul itu, Mas.
Dan sekarang sudah dilakukan evakuasi, korban sudah jalan ke dalam, keluar dari lokasi kejadian.
Tapi apakah saat ini tambahan pasukan?
Apakah Anda melihat ada tambahan pasukan yang terus masuk ke dalam rumah untuk mencari dua sandera lagi yang belum dievakuasi, Sofian?
Sekarang ini sudah tidak lagi terlihat, sorry, sorry, Bang.
Sudah tidak lagi terlihat.
Tembak-tembakan dan sepertinya terlihat sudah kondusif.
Tinggal polisi sudah berlalu lalang ke dalam rumah korban.
Baik, berarti sekarang kondisi sudah relatif lebih mampu diatasi oleh pihak kepolisian, Sofian Firdaus.
Sofian, tahan sejenak karena kita nanti akan kembali lagi untuk memantau kondisi terkini dari lokasi penyanderaan yang ada di Bukit Hijau 9 nomor 17 Pondok Indah, Jakarta Selatan.
CNN Indonesia Breaking News akan kembali usai jeda berikut ini.
CNN Indonesia Breaking News.